Puluhan siswa SD di Kudus, Jawa Tengah mengalami keracunan makanan usai menyantap makanan ringan.
Iya, soalnya mungkin dari rumah nggak dibawa ya itu makanannya.
Jadi beli di jajanan yang pada akhirnya tidak terfilter atau tidak terpilih ya jajanannya ya.
Nah, keracunan ini juga dialami sejumlah siswa SD di Purworejo, Jawa Tengah.
Yang di mana siswa mengaku pusing dan juga mual setelah memakan permen yang diduga mengandung zat berbahaya.
Kepanikan terjadi di Puskesmas Tanjung Rejo Kudus, Jawa Tengah, Rabu siang.
Saat puluhan siswa SD Honggo Soco mendadak mual, muntah, dan diare.
Menurut seorang siswa, awalnya mereka makan keripik pare dan jamur crispy.
Pemberian salah satu temannya.
Apanya yang sakit? Perutnya. Kok bisa sakit kenapa awalnya?
Gimana kok bisa sakit? Makan jamur dicampur pare. Pare. Itu dari mana makanannya? Ini dari teman saya.
Temannya bawa.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung mengambil sisa makanan ringan itu untuk diuji coba di laboratorium.
Adapun belasan siswa SD Candi Ngasinan, Purworejo, Jawa Tengah sempat merasa pusing dan mual.
Setelah mengkonsumsi permen jari yang dijual pedagang makanan keliling.
Permen tersebut diproduksi oleh perusahaan makanan yang beralamat di Jakarta.
Pihak sekolah pun langsung
Permen jari aneka rasa.
Menurut Dinas Kesehatan Kabupaten Purworejo, permen tersebut telah memiliki izin edar yang dikeluarkan BPOM.
Pihaknya menyatakan tidak tertutup kemungkinan permen yang dikonsumsi anak-anak adalah produk yang dipalsukan.
Permen itu sudah mempunyai izin edar.
Sehingga sudah melewati proses uji lolos.
Jadi sudah lolos.
Dengan catatan tidak ada yang memalsukan mestinya.
Dinas Kesehatan baru akan mengambil tindakan setelah uji sampel permen jari dinyatakan positif mengandung zat berbahaya.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.